Ketua Umum PBNU Yahya Cholil Staquf Minggu siang membesuk David Ozora.
Menurut Gus Yahya, kondisi David sudah berangsur membaik.
Hal tersebut ditandai dengan ventilator yang sudah dilepas per hari ini.
Ia pun sangat mengapresiasi tim medis yang terus mengawal dan mengawasi perkembangan David.
Ia berharap kejadian penganiayaan yang dialami David tidak terulang kembali.
Alhamdulillah keadaan David membaik dengan cepat.
Bahkan lebih cepat dari yang diperkirakan oleh tim dokter sebelumnya.
Ini adalah pertanda yang sangat mengembirakan.
Dan alhamdulillah keluarganya, ayahnya, ibunya, dan famili-familinya semuanya sabar.
Sebelumnya, Shinta Nuriyah, istri Presiden keempat Republik Indonesia Abdurrahman Wahid,
Didampingi putri sulungnya, Alisa Qotrunada Wahid, Minggu siang datang menjenguk David.
Kedatangannya untuk memberikan dukungan moral bagi keluarga korban.
Tak hanya Sinta Nuriyah, sejumlah pengurus dan kader Nahdlatul Ulama
GP Ansor, dan Banser DKI Jakarta juga menyambangi Rumah Sakit Mayapada Jakarta Selatan Minggu siang.
Meski belum sadarkan diri hingga Minggu siang.
Rais Syuriah PWNU Jakarta, Kiai Hadi Muhyiddin Ishak menyebut,
Tingkat kesadaran David mulai mengalami peningkatan.
Sudah buka mata, tapi memang belum sadar.
Ngomong juga belum gitu? Belum.
Belum, belum.
Masih pakai alat bantu pernafasan nggak, Pak?
Yang dibolongin sini ya untuk suplai oksigen.
Karena menurut dokter oksigennya rada kurang.
Kiai Haji Muhyiddin Ishak meminta agar pihak kepolisian bisa menindak tegas para pelaku.
Dan berharap korban bisa lekas pulih.
Tim Liputan CNN Indonesia.